Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemenangan yang dirahmati Allah.
Masih dalam suasana Lebaran.
Tidak lupa kami segenap kru Gapai Kemenangan.
Yang bertugas mengucapkan selamat.
Hari Raya Idul Fitri.
Semoga Allah menerima segala amal ibadah kita.
Dan dengan izin Allah.
Kita kembali dipertemukan dengan Ramadan berikutnya.
Pemirsa, Idul Fitri adalah hari yang penuh sukacita.
Di mana kaum muslimin kembali diperbolehkan.
Makan dan minum di siang hari.
Setelah satu bulan penuh berpuasa.
Namun jika ditinjau dari perayaan Lebaran,
Yang telah kita laksanakan.
Sudah sesuaikah apa yang kita lakukan?
Dengan keinginan Allah dan Rasulnya?
Atau malah kita melakukan hal-hal
Yang bertentangan dengan perintahnya.
Dengan sekedar ikut-ikutan kebanyakan manusia?
Nah, insya Allah hari ini kita akan bahas.
Hal ini bersama dua orang.
Masya Allah kita bisa ambil banyak ilmu.
Yang pertama seperti biasa sudah ada Ustadz Hilman Fauzi.
Di studio. Assalamualaikum Ahilman.
Sehat, terima kasih setia.
Berbagi ilmu dengan kita.
Lagi ada tamu istimewa.
Yakni Bapak Amir Uskara.
Beliau adalah Wakil Ketua Umum.
DPP Partai Persatuan Pembangunan.
Assalamualaikum Pak Amir. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah hadir.
Ini kita akan belajar.
Dari guru-guru kita ini.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Langsung ke Ahilman dulu deh.
Kalau kita bicara Idul Fitri.
Sebenarnya dari segi bahasa.
Itu maknanya apa, Ahilman?
Id itu kan artinya kembali. Kembali.
Fitri itu ada dua maknanya.
Satu, fitri itu maknanya adalah kesucian sendiri.
Artinya bahwa kita kembali kepada kesucian.
Karena orang yang selesai ibadah Ramadan.
Seperti diibaratkan bayi yang baru keluar dari rahim ibunya.
Artinya bersih, suci.
Allah hapuskan setiap dosa-dosa yang dia lakukan.
Nah, tentu karena dia suci.
Maka nanti akan mendapatkan.
walaupun nanti maka dia akan menangis

walaupun nanti maka dia akan menangis
Fitri yang kedua adalah.
Jadi fitri itu kembali makan.
Jadi diperbolehkan kembali.
Kembali berbuka lagi ya.
Makanya di dalam hadis dikatakan begini.
Bagi orang yang berpuasa itu ada dua kebahagiaan.
Farhatun inda fitrihi.
Kebahagiaan saat dia bertemu dengan waktu berbukanya.
Ya, ada dua maknanya.
Satu berbuka ketika maghrib pas puasa.
Yang kedua berbuka ketika Idul Fitri.
Nah, yang kedua.
Farhatun 'inda liqa'i rabbih.
Bahagia saat nanti dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka jika kita memaknai Idul Fitri.
Kembali kepada kesucian.
Nah, Allah berharap kepada kita.
Dengan datangnya Idul Fitri ini.
Kita dihapuskan dosa dosanya.
Diterima setiap amal baiknya.
Dan kita bisa menjadi pribadi yang lebih baik.
Setelah ibadah Ramadan yang kita tunaikan.
Kemudian ujungnya nanti.
A itu orang yang kembali.
Faiz itu orang yang menang.
Makanya kalau ada yang bilang.
Mohon maaf lahir dan batin.
Itu bukan terjemahannya.
Tuh, kita jangan salah kaprah ya.
Jadi terjemahannya bukan.
Mohon maaf lahir batin.
Semoga kita menjadi orang yang kembali.
Kembali kepada fitrah.
Dan kembali kepada kemenangan kita.
Kembali kepada kemenangan. Masya Allah.
Cuman gimana caranya biar bisa menang?
Kira begitu maknanya. Sebulan udah ya.
Nanti di Syawal disempurnakan dengan.
Tapi biasanya kalau pas lagi Lebaran.
Apa yang kemudian dimaknai?
Dalam Idul Fitri?
Kalau untuk keluarga.
Apakah ini jadi momen muhasabah?
Sebenarnya muhasabah diri.
Atau justru seperti apa?
Biasanya kan Lebaran tuh kan.
Nanti baju baru.
Termasuk ini juga momen.
Kumpul keluarga kan?
Misalnya apakah Pak Amir dengan keluarga.
Itu kan di Makassar.
keluarga besarnya pak amir di jakarta
Beliau juga tugas di Jakarta kan.
Seperti apa tuh?
Membagi waktunya gimana ya?
ya selama ini sih
Saya selalu di Makassar.
Momen Lebaran itu.
betul betul kita memanfaatkan
Kita kumpul dengan keluarga.
Kita merayakan ya.
Kemenangan itu bersama keluarga.
Insya Allah mudah-mudahan kita semua.
Terutama keluarga besar ini.
Seperti yang Ustadz tadi sampaikan.
Kita mendapatkan kemenangan gitu.
Setelah kita melalui.
Bulan Ramadan ini.
Nah, kalau saya selama ini.
Setelah kumpul sama keluarga.
Kesucian yang kita dapat selama.
Setelah Ramadan ini.
Itu kita bisa jaga.
Anggaplah misalnya kayak baju putih ini.
Bagaimana supaya tetap putih gitu.
Jangan ada kotor-kotor lagi.
Karena kotoran-kotoran yang selama ini.
Dibersihkan oleh Allah selama Ramadan.
Kita ini tempatnya kesalahan ya Ustadz ya.
Pasti ada kesalahan lah.
Jangan kesalahan itu karena disengaja.
Kalaupun ada yang disengaja.
Itu bukan karena kita sengaja.
Mau merusak gitu loh.
Yang ada di pikiran kita.
Ya ini terpaksa harus saya lakukan gitu loh.
Untuk kepentingan yang lebih besar.
Kadang-kadang kita harus berpikir begitu, Ustaz.
Kita tahu ini.
Kayaknya kurang tepat gitu loh.
Tapi kalau kita tidak lakukan.
Lebih banyak mudaratnya.
itu kadang kadang kita harus berpikir seperti itu
Ya, sebagai legislatif ya.
Artinya punya tugas misalnya.
Untuk membuat undang-undang.
Kalau di DPR, Ustadz?
Undang-undang itu kan.
Seperti yang saya sampaikan.
Dalam episode sebelumnya.
Tidak mungkin semua orang puas gitu.
Kadang-kadang kita harus berpikir ya.
Di DPR tentu.
Saya selalu berusaha.
Supaya undang undang yang kita buat itu.
Tidak merugikan umat minimal.
Kalau bisa menguntungkan gitu.
Iya.
yang kita upayakan adalah menguntungkan
Tapi kalau tidak, minimal tidak merugikan.
Itu yang kita jaga.
Nah, tentu di momen Idul Fitri ini.
Kita bermuhasabah lah ya.
Mungkin selama 11 bulan yang lalu.
Kok ada kesalahan gitu yang pernah saya perbuat.
Mudah-mudahan saya nggak bisa perbuat lagi lah.
Yang salah-salah itu.
Keluarga juga seperti itu.
Yang kita jagain ya.
Bagaimana supaya anak-anak yang selama ini.
Sudah beranjak dewasa.
Ya, semakin tahulah.
Kewajiban dia sebagai umat Islam.
Kemudian misalnya dia sebagai.
Kelompoknya anak-anak muda misalnya.
Tentu dia harus jaga diri lah.
Kondisi yang ada saat ini.
Tentu tidak sama dengan zaman saya misalnya.
Zaman Mbak Mila tentu lebih jauh di bawah saya kan.
Artinya kalau misalnya dunia saya dulu.
Dengan dunia Mbak Mila sekarang.
Udah jauh banget gitu.
Nah, tentu kita juga harus tahu diri sebagai orang tua.
Tapi minimal anak-anak kita tahu gitu loh.
Bahwa ada batasan batasan tertentu.
Di mana ini sudah keluar dari koridor.
Nggak boleh gitu loh.
Itu yang kita harus jaga gitu.
Ya, saya kira dengan cara.
Ya, saya selama ini sih.
Dengan memperlihatkan perlakuan.
Karena saya pikir itu lebih efektif.
Daripada kita ngajarin.
Eh, kamu jangan begitu, kamu harus begini.
Terus dia lihat kita.
Kok papa begitu? Beda ya.
Kita dilarang kok dia yang bikin gitu.
Nah, tentu itu yang kita harus jaga, Mbak Mila.
Makanya momen Idul Fitri ini betul-betul kita.
Jadikan sebagai muhasabah untuk melihat.
Introspeksi diri kita.
Dulu kayaknya kok ada kesalahan yang saya perbuat.
Sudahlah, saya sudah dibersihkan.
Insya Allah mudah-mudahan kita dapat rahmatnya.
Betul-betul kita disucikan.
Sehingga kesucian itu kita jaga.
Jangan lagi dinodain, udah suci.
Tapi kan biasanya kan identik ya.
Bulan Syawal itu bulannya.
Maksudnya awal-awal Lebaran tuh bulan kumpul keluarga lah gitu.
Jadi Pak Amir ini memang mengkhususkan.
Memberikan jeda nggak dalam diri untuk
Ini memang khusus untuk keluarga nih.
Misalnya awal-awal Lebaran.
ya kan kalau rutinitas gitu ya
Kita di kantor ya.
Memang kalau dikasih ruang lah.
Misalnya kalau misalnya menjelang Ramadan sudah nggak ada kegiatan di kantor.
Seminggu setelah Ramadan pun biasanya nggak ada kegiatan di kantor.
Jadi bisa fokus ya.
Kita bisa manfaatkan untuk bersama-sama dengan masyarakat di konstituen kita.
Karena kan kalau kita di DPR ini kan.
Tidak semua orang Jakarta.
Mulai dari Papua sampai dari Aceh sampai ke Papua kan.
Ngumpul di sana. Ya.
Kita dikasih ruang lah oleh pimpinan untuk masing-masing ke daerah.
Nah itu untuk menjalin silaturahmi itu ya. Bapak-bapak, kita harus jeda dulu. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemenangan akan kembali sesaat lagi. Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemenangan dalam episode Muhasabah Diri di Hari Yang Fitri. Ahilman, kalau kita bicara muhasabah
Abah nih memang harusnya jadi bahan introspeksi ya. Kita setelah satu bulan Ramadan.
Ini gimana nih, kita istiqomah nggak di bulan Syawal? Tapi kadang-kadang kita suka lupa, kelepasan kadang, wah alhamdulillah nih udah.

Gampang lagi kemudian menjudge orang.
Itu sebenarnya menciderai juga ya hakikat Idul Fitri sendiri ya.
Kalau kita bicara tentang muhasabah itu kan artinya.
Mengevaluasi diri ya.
Menghitung-hitung apa yang telah kita lakukan.
Sebagai cerminan dan bekal kehidupan yang lebih baik.
Kita kan banyak bermuhasabah ya.
Mendekat kepada Allah.
Lebih taat ke Allah gitu ya.
Menjaga diri dari perbuatan yang buruk.
Nah, puncaknya adalah saat bertemu Idul Fitri.
Apa yang sudah kita tanam itu jadi sesuatu yang nempel di kita.
Yang ini akan mengantarkan kebaikan-kebaikan dalam diri kita.
Maka di dalam Al-Quran tuh.
Allah sampaikan kepada kita.
Wahai orang beriman.
Bertakwalah kamu kepada Allah.
Apa yang telah kamu lakukan kemarin untuk hari esok.
Jadi kalau kita melihat.
Apa yang telah kita lakukan di bulan Ramadan ini.
Justru akan jadi kekuatan bagi kita untuk hari esok.
Yakni 11 bulan ke depan gitu.
Yang pertama, muhasabah apa yang Allah perintahkan sudah kita jalankan apa belum.
Apa yang Allah larang sudah kita tinggalkan apa belum?
Nah, ketika Ramadan dengan izin Allah kita berhasil kan menjaga itu.
Kita berhasil menghadirkan itu.
Maka saat ketemu Syawal harus itu dilanjutkan.
Jangan sampai tidak gitu.
Ya termasuk tadi.
Bagaimana cara kita menjaga kebiasaan baik setelah Ramadan ini.
Maka orang yang sukses puasa Ramadannya disebut orang bertakwa.
Takwa itu kan secara istilah menjalankan perintah Allah.
Meninggalkan larangan Allah.
Tapi ada perspektif takwa dilihat dari sikap Mbak Mila.
Takwa itu dalam bahasa Arab ditulis dalam 4 huruf.
Kata para ulama, ini masing-masing huruf menggambarkan keistimewaan orang yang bertakwa secara sikap.
Huruf yang pertama ta, artinya apa?
Orang yang bertakwa itu sikapnya rendah hati.
Jadi pasca Ramadan dia menjadi orang yang rendah hati.
Makin sadar diri, makin tahu diri.
bahwa apa yang dia dapatkan semuanya itu takwa itu maksudnya orang yang bertakwa itu sikapnya rendah hati

Berarti dia merendahkan hatinya di hadapan manusia.
Menolak kebenaran, merendahkan orang lain.
Maka orang yang bertakwa dia tawadhu.
Huruf yang kedua qaf, artinya qona'ah.
Orang yang bertakwa punya sikap merasa cukup dengan urusan dunia.
Maka dunia bukan lagi menjadi patokan hidupnya.
Dunia bukan orientasinya.
Dunia hanyalah jalan untuk mendapatkan akhiratnya.
Huruf yang ketiga waw, artinya waro.
Pikirannya baik sangka.
Tidak sinis, tidak pesimis, tidak suka memvonis.
Termasuk nanti kalau dikasih amanah.
Dia tidak lalai dengan amanahnya.
Tidak hianat dengan amanahnya.
Nggak korupsi, nggak mengambil sesuatu yang bukan haknya.
Waro dia, hati-hati. Walaupun bilang gini.
Tapi kan gak kelihatan, Ustadz.
Kan gak ada yang tahu, Ustadz.
Kalau sedikit-sedikit nggak apa-apa.
Katanya kemarin gitu, nggak boleh ya? Nggak boleh. Ya.
Manusia nggak tahu, tapi Allah Maha melihat. Begitu ya. Maka orang bertakwa waro dia, hati-hati.
Yang terakhir, ya artinya yakin. Oh, yakin. Nah,
Orang yang bertakwa itu dia tambah yakin ke Allah.
Taknya tawadhu, rendah hati.
Qafnya qona'ah, merasa cukup dengan dunia.
Dan ya-nya yakin kepada Allah.
Nah, maka orang yang bisa bermuhasabah dari ibadah Ramadannya.
Dia mendapatkan ketakwaan.
Dan dari ketakwaannya tadi tercermin sikap baik dalam diri.
Masya Allah. Ini kalau ngomong sama atau bicara sama Pak Amir.
Langsung cross check karena sebagai seorang politisi.
Pejabat publik itu tadi kayaknya juga menjadi syarat ya.
Untuk bisa menjadi pejabat publik yang bisa insya Allah amanah gitu ya. Iya.
Pak Amir ya, begitu ya. Jadi harus waro.
Apa yang disampaikan Ustaz Hilman tadi itu.
Memang harusnya menjadi kewajiban ya.
Untuk kita sebagai umat gitu loh.
Artinya ya kita harus jaga diri.
Artinya apa pun yang menjadi pikiran, tindakan kita itu harus menjadi toladan.
Jangan misalnya karena kita sebagai anggota DPR ya.
Kemudian kita harus sombong gitu loh.
Yang milih saya banyak, kamu apa gitu.
Dan izin ya Pak, Mbak Mila, sekarang kan lagi ada ngetren fenomena flexing itu.
Nah, Pak Amir gimana tuh melihatnya fenomena ini?
Maksudnya itu menjadi hal yang biasa.
Public figure, kemudian pejabat publik.
Itu yang saya bilang, kita kan harus jadi teladan.
Harus jadi contoh buat masyarakat.
Artinya ya mungkin kita juga nggak mau sembunyi sembunyi gitu loh.
Maksudnya kalau misalnya apa adanya kan lebih bagus.
Jangan juga kemudian apa sebenarnya ada tapi pura-pura nggak ada gitu loh.
Salah juga, Ustaz.
Kita maunya apa adanya aja biar masyarakat tahu.
Artinya masyarakat tahu, oh wajar, oh pantas gitu loh.
Yang salah kalau misalnya kita kemudian jadi pura-pura miskin padahal ada gitu kan.
Salah juga, Ustaz.
Apa bedanya dengan pura-pura kaya, ya kan, tapi miskin.
Kan maksudnya Lebih enak pura-pura kaya apa pura-pura miskin?
Yang penting kita kaya beneran ya Ahilman ya.
Intinya yang penting hubungan kita jangan sampai sombong lah.
Mentang-mentang gitu kan.
Kemudian ke mana mana memamerkan, oh saya punya ini loh.
Nah, itu yang.
Itu kan salah juga, Ustaz.
Jadi kalau kaya itu boleh, yang tidak boleh memperlihatkan kekayaannya.
Maksudnya pamer gitu kan.
Pamer, ya flexing itu tadi ya.
Artinya kalau misalnya ada sesuatu yang sama kita, kemudian itu bisa menjadi iri buat masyarakat yang lain.
Tapi kalau misalnya biasa-biasa aja nggak apa-apa, Ustaz.
Kita ada kelebihan kemudian kita bagikan wajar ya.
Nah, itu malah justru yang Bagus.
Yang penting jangan bagi karena mau kelihatan gitu.
Nah, apalagi tahun-tahun.
Bagi sesuatu. Kadang-kadang gini saya cerita.
Bagi-bagi yang dibagi cuma 500 ribu misalnya.
Bawa televisi yang dibayar 2 juta.
Artinya dia hanya akan mau pamer sebenarnya.
Artinya memberi sesuatu tapi mau pamer.
Ya, bagi-bagi ke masyarakat kemudian dipotong.
Kelihatan ada baginya.
Itu kan juga merendahkan masyarakat ya.
Seakan-akan ini kasihan masyarakat dapat bantuan.
Bukan itu tujuan kita gitu loh. Iya.
Jadi artinya saya mengatakan bahwa ya udahlah, kita apa adanya aja gitu.
Kalau ada ya memang ada, kita bisa bagi ya.
Jangan juga sembunyi, ada tapi sembunyi.
Pura-pura nggak ada. Gitu.
Dan menjaga perasaan juga ya.
Menjaga perasaan masyarakat gitu.
Pak Amir, ini menarik, maksudnya begini, kan namanya.
Sebagai pejabat publik ya, sebagai anggota dewan, politisi.
Penuh dengan sorotan.
Yang pro, yang kontra, yang memberikan citra baik.
Begitu juga yang memberikan citra yang negatif gitu.
Bagaimana kemudian Pak Amir ini bisa merespon?
Segala macam dinamika sosial yang kemudian masyarakat tampakkan gitu.
Apalagi sekarang kan jadi sorotan betul ya. Iya.
Kan sorotan itu kadang-kadang ke lembaga.
Tapi tidak sedikit juga yang ke person. Ke person, betul.
Kadang-kadang juga comfort zone itu bisa jadi karena misalnya karena persaingan. Ya, misalnya.
Misalnya saya ini sebagai politisi, kan pasti ada saingan ya.
Kadang-kadang memakai orang lain untuk nyerang itu kan biasa-biasa aja. Nah.
Buat saya sih saya anggap itu wajar.
Karena posisi kita memang menjadi sorotan.
Tapi kalau misalnya sesuatu kemudian disampaikan itu tidak benar atau tidak sama.
Kadang-kadang saya ikhlas-ikhlas aja lah.
Juga dibalas sama yang lain.
Atau mungkin nanti ada juga yang jelasin lah, nggak usah saya yang jelasin gitu.
Nanti kesannya membela diri Ustadz ya.
Membela diri karena misalnya padahal benar.
Atau membela diri padahal hanya karena menghindar.
Itu kan kita jaga semua itu.
Makanya kalau saya sih yang seperti itu biasa-biasa aja.
Orang kritik ya wajar gitu loh.
Kalau pantas saya minta maaf ya maaf saya salah gitu loh. Iya.
Oh maaf, saya tidak bisa perjuangkan semua gitu gitu.
Iya. Ya apa ya bahasanya, ya jujur aja gitu ya sebenarnya ya.
Kalau saya sih prinsipnya gitu aja.
Pokoknya kita sampaikan apa adanya aja.
Kalau misalnya ada yang merasa tidak tersampaikan ya.
Aspirasinya karena apa yang saya lakukan tidak sampai.
Kita sampaikan aja, mohon maaf saya nggak bisa gitu.
Kadang-kadang masyarakat lebih terima gitu loh.
Daripada kita wah saya perjuangkan terus ini.
Nyatanya enggak tuh.
Ya, makanya saya sampaikan aja padanya gitu.
Dan alhamdulillah ya masyarakat.
Konstituen saya lah ya.
Itu kok makin setiap pemilihan malah lebih banyak yang milih.
Padahal saya tidak sama dengan politisi lain loh.
Yang harus bagi-bagi kalau mau.
Oke. Jadi nggak umbar janji, tapi memang ya.
Itu tadi kejujuran, keikhlasan tadi ya, Pak Amir ya, itu jadi.
Prinsip saya kalau misalnya kita ikhlas pasti di atas lebih buka loh.
Untuk kita.
Daripada kita pura-pura.
Oke, baik. Masya Allah. Kita harus jeda dulu. Ini perbincangan menarik ya.
Kita akan lanjutkan segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemenangan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemenangan dalam episode Muhasabah Diri di Hari yang Fitri.
Ahilman, kita lanjutkan ya.
Saya sempat kemudian menindaklanjuti apa yang tadi disampaikan oleh Pak Amir ya.
Bahwa kan namanya itu tadi ya sorotan, cibiran, hal-hal yang negatif.
Juga menjadi hal yang sangat biasa, menjadi makanan sehari-hari.
Sebagai seorang muslim sebenarnya, bagaimana juga Rasul mengajarkan kita untuk merespon hal-hal yang baik dan hal-hal yang buruk terhadap diri kita. Iya, yang harus kita sadari dalam hidup adalah bahwa penilaian yang paling penting untuk kita itu hanyalah penilaian Allah. Maka ada yang disebut sikap ridho ya. Ridho itu kan artinya kita menerima apa yang
Allah hadirkan untuk kita dan kita pun juga menerima bahwa apa yang kita lakukan itu semata-mata hanya untuk Allah gitu. Maka ridho menjadi penting. Nah, orang yang ridho hatinya tidak akan terlalu gamang dengan penilaian manusia. Tadi Pak Amir bagus.
Kita tidak akan bisa menyenangkan semua orang.
Pasti akan ada aja yang tidak suka dengan kita kan.
Yang suka berbusa namanya deterjen.
Yang suka komen namanya netizen.
Jadi kita gak akan bisa menyenangkan semua orang.
Kalau ada pilihan, punten izin.
Ada pujian dan cacian.
Mana yang lebih penting menurut Mbak Mila?
Pujian atau cacian.
Saya kayaknya masih kalau dipuji ya seneng gitu Ahilman.
Kalau dipuji kita senang.
Kalau kata Ahilman mah dua-duanya sama saja.
Kalau kita udah di level mungkin ini ya. Tingkat.
Tingkat penilaiannya itu udah lain gitu.
Dipuji tidak terbang.
Dicaci tidak tumbang.
Tidak silau dengan pujian, tidak galau dengan cacian.
Karena dua-duanya sama saja.
Hati-hati dengan pujian.
Karena banyak nyamuk mati akibat tepuk tangan.
Jadi kalau nyamuk tuh kan matinya tepuk tangan.
Jadi kalau orang dipuji terus hati-hati.
Jangan-jangan ada masa di mana dia sedang ingin dijatuhkan.
Tapi dicaci juga tiap hari, hati-hati.
Barangkali memang ada kesalahan yang dia lakukan.
Maka bagi politisi, bagi pejabat publik.
Ya, bagi kita juga public figure.
Dengan komentar orang lain.
Lebih adem aja.
Ada yang muji, alhamdulillah.
Ada yang mencaci berarti dia tanda perhatian sama kita.
Dan kalau kita lebih adem kayak gitu akan lebih santai.
Dan nanti kita akan melangkah dalam hidup ini dengan penuh keikhlasan aja.
Karena kalau kita patokannya.
Penilaian orang lain, pasti banyak gimmick tuh.
Kalau ada sorotan kamera lain.
Kalau nggak ada kamera beda lagi.
Ya kan, Pak Amir?
Amir apalagi udah malang melintang lah ya.
Udah tahu lah seperti apa permainan. Dunia legislatif.
Justru ini adalah pelajaran buat Ahilman, buat Mbak Mila gitu kan.
Kita kan dilihat sama orang gini, hati-hati.
Makanya mudah-mudahan di bulan Syawal ini.
Bukan hanya meningkat ibadahnya.
Tapi meningkat kepekaan kita dengan hidup ini.
Bisa lebih adem, bisa lebih tenang.
Dan kalau sudah begitu akan lebih nyaman.
Dan biasanya orang itu akan bekerja lebih ikhlas.
Karena yang dia kejar bukan penilaian manusia.
Tapi penilaian Allah.
Maka sering ini Ahilman ucapan kalimat ini.
Jangan terlalu berharap kepada manusia.
Berharap kepada manusia itu patah hati yang disengaja.
Makin berharap ke manusia makin patah hati.
Betul, Pak Amir?
Berharapnya sama Allah aja.
Masya Allah, itu tadi ya.
Konteks kita apa ya, kita ini orang biasa lah.
Rakyat gitu ya.
Kita tuh kan melihat dinamika sehari-hari aja luar biasa gitu.
Lawannya tuh nggak main-main gitu kadang-kadang Pak Amir gitu loh.
Jadi kadang-kadang bagaimana ya?
Saya ingin tahu sebenarnya.
Ingin melihat lebih dalam.
Karena kadang-kadang tuh saya melihat politisi itu rasa-rasanya susah digapai ya.
Seperti ada di Menara Gading gitu ya.
Kayaknya kalau bukan wakil rakyat kita itu kayaknya untuk ngobrol aja susah.
jadi ini kan momen untuk mengenal diri kita gitu ya
menenangkan diri kita
menenangkan diri kita
menenangkan diri kita
menenangkan diri kita
menenangkan diri kita
Apa ya?
Tantangan.
Kemudian godaan.
tapi kalau misalnya kita bisa menghadapi

Bagaimana cara hati itu supaya tetap kekeh gitu kadang-kadang?
Bahwa oh ini salah, ini benar.
Apa yang bisa dilakukan biasanya, Pak Amir?
Kalau saya sih kata hati itu kan bisa dibohongi ya Ustaz.
Pasti dia tahu, oh ini benar gitu loh.
Oh, ini kayaknya meragukan tapi kayaknya harus dilakukan. Gitu.
Ini kayaknya udah salah ini, jangan. Artinya.
Kalau kita ikuti kata hati sepertinya nggak ada yang susah tuh.
Jadi misalnya pengambilan keputusan gitu.
Artinya kadang-kadang juga kita terpaksa ya udahlah.
Biar kalah, yang penting saya mengatakan ini.
Oke. Setidaknya dalam hati.
Yang namanya di DPR itu kan pengambilan keputusan pasti suara terbanyak.
Artinya kadang-kadang ya kita udah tahu ini.
Kalaupun saya perjuangkan tetap kalah gitu loh.
Kalau ini saya lakukan ya daripada saya berpisah dengan banyak, udah saya ikut aja.
Tapi kadang-kadang, oh ini salah.
Nih.
Lebih bagus saya kelihatan berbeda lah daripada saya harus bergabung gitu.
Kalau yang saya pakai prinsip.
Kita melakukan, jangan meninggalkan sesuatu hanya karena tidak bisa melakukan seluruhnya.
Artinya kalau memang kebaikan itu bisa kita lakukan sebagian saja, itu aja.
Kalau kita tidak bisa melakukan seluruhnya gitu.
Tapi kan kita berusaha untuk bisa seluruhnya gitu loh Ustaz.
Cuma kalau memang sudah tidak bisa, udah sebagian aja.
Jangan karena kita cuma bisa sebagian kemudian malah meninggalkan semua.
Makanya menarik kan apa yang Nabi sampaikan.
Jika engkau melihat kemungkaran, rubahlah dengan tanganmu.
Kalau nggak bisa dengan lisanmu.
Kalau nggak bisa dengan hatimu.
Dan itulah selemah-lemahnya iman.
Maksudnya adalah kita ini gak bisa merubah keadaan gitu ya Pak.
Tapi di hati tuh tahu bahwa ini tuh nggak pas gitu. nggak pas
Pasti dia tahu, oh, ini benar nih.
Ini saya harus lakukan nih.
Ini ya terpaksa harus saya lakukan.
Ini memang nggak boleh saya lakukan gitu.
Tapi berarti itu tadi ya.
Ikhtiar juga semampunya ya Ahilman ya.
Itu tadi ya.
Dan Allah tuh melihat ikhtiar kita.
Walaupun mungkin hasilnya tidak sesuai dengan harapan kita.
Maka jangan pernah mengecilkan.
Sekecil apa pun ikhtiar yang kita hadirkan.
Untuk siapa pun, termasuk ya Pak Amir.
Termasuk ayahanda kami, abang-abang kami di DPR gitu ya.
Yang diizinkan oleh Allah mendapatkan amanah.
Maka pegang amanah itu dengan baik.
Karena Anda adalah orang yang dipilih oleh Allah.
Artinya diizinkan oleh Allah untuk mendapatkan amanah tersebut gitu.
Jangan sampai amanah yang dititipkan itu kita salah gunakan.
Bukan beratnya pertanggungjawaban kepada masyarakat.
Tapi yang lebih berat adalah pertanggungjawaban kepada Allah.
Seperti itu Mbak Mila.
Oke, ini Masya Allah sekali, tapi waktunya sudah semakin sedikit.
Tapi saya minta dulu pesan-pesan juga.
Dari Pak Amir kepada pemirsa.
Ini momennya Idul Fitri pas banget.
Mungkin ada yang ingin disampaikan kepada para pemirsa, silakan.
Ya, karena ini momen Idul Fitri ya, yang kita anukan adalah bagaimana mensucikan diri.
Kemudian bagaimana kita menjaga nama baik kita.
Menjaga nama baik orang lain.
Artinya saya ingin mengatakan bahwa.
Bagaimana misalnya kita tidak merendahkan orang.
Bagaimana kemudian orang yang kita bantu itu tidak merasa direndahkan atau lebih rendah dari kita.
Tentu banyak hal yang harus kita lakukan.
Artinya jangan memperlihatkan atau mempertontonkan.
Sesuatu yang membuat orang malah jadi merasa direndahkan.
Mungkin targetnya membantu.
Entah membantu ini karena ikhlas atau bukan, atau tidak ikhlas.
Tapi jangan sampai kemudian kita membantu itu kok kesannya kok merendahkan orang.
Kan momen Idul Fitri ini kadang-kadang kita anukan dengan silaturahmi ya.
Kadang-kadang juga menjelang Idul Fitri kadang-kadang ada bagi-bagi apalah gitu-gitu kan.
Cuma kan kalau misalnya kesannya ya sebagai politisi lah ya.
Terutama. Itu karena mau mendapat simpati atau apa kan lain ya Ustaz ya.
Saya kok tidak merasa seperti itu.
Artinya apa yang saya lakukan selama ini, saya selalu serahkan aja dari atas.
Kenapa kita mau minta bantuan sama orang lain kalau pada akhirnya yang menentukan di atas gitu loh.
Mending kita langsung minta dari atas saja.
Persoalan ikhtiar kita dengan apa bergaul dengan masyarakat.
Karena ada kelebihan kemudian membantu masyarakat, itu urusan lain gitu loh.
Bukan karena mengharapkan sesuatu dari masyarakat.
Itu yang barangkali perlu kita lakukan, Ustaz.
Jadi menjaga niat ya Ahilman.
Ya, mudah-mudahan di momentum Idul Fitri ini kita bisa meraih kemenangan yang hakiki.
Kemenangan yang sejati.
Satu, kita bisa meraih kemenangan untuk semakin dekat dan taat kepada Allah.
Dan yang kedua, kita bisa meraih kemenangan dengan senantiasa berbuat baik kepada setiap manusia.
Jadilah mulia dengan tanpa merendahkan orang lain.
Jadilah besar dengan tanpa mengecilkan orang lain.
Dan jadilah bahagia dengan tanpa menyakiti hati orang lain. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Cinta.
Ini pesan-pesan Idul Fitri saya kira.
Lagi kumpul keluarga, lagi bersama.
Ayo kuatkan sayangnya kita dengan siapa pun dalam hidup.
Belajar minta maaf jika menyakiti.
Belajar memaafkan jika disakiti.
Insya Allah ini akan jadi kemenangan hakiki untuk Idul Fitri kita di tahun ini.
oh terima kasih
Terima kasih. Sekali ya. Ya, sejuk sekali ya. Bisa diundang nanti ke Makassar ini. Masya Allah. Pak Amit, terima kasih sudah berbagi ilmu. Masya Allah, ini bapak saya ini jadi banyak ilmu yang insya Allah kita bisa dapat.
Terima kasih juga Ahilman. Sama-sama. Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai.
Kemenangan. Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita pada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma, Ustadz Hilman Fauzi, serta Bapak Amir Uskara undur diri. Insya Allah kita akan
Jumpa kembali pada Gapai Kemenangan berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.